Kamis sore, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Muhammad Iriawan mengunjungi para korban perampokan dan penyekapan yang dirawat di Rumah Sakit Kartika Pulomas, Jakarta Timur.
Ya, Kapolda turut membawa tim trauma healing dari Biro SDM Polda Metro Jaya untuk membantu pemulihan para korban.
Kapolda tiba pada Kamis sore dan langsung menuju kamar tempat para korban dirawat.
Kapolda sempat memberi semangat kepada Zanet Kalila, anak korban Dodi Triono yang selamat.
Selain mengunjungi Zanet, Kapolda juga menjenguk korban selamat lainnya yaitu Emi, Santi, Fitriani, dan Windy.
Kapolda berharap para korban selamat dapat segera pulih agar penyidik dapat menggali keterangan lebih dalam dari para saksi kunci ini.